Komisi Pemilihan Umum menyelesaikan rekapitulasi suara pemilu luar negeri.
Sebanyak 129 wilayah pemilihan disahkan pada Kamis malam.
Kecuali wilayah pemilihan Kuala Lumpur yang masih menunggu penghitungan suara.
Karena pemilihan ulang melalui pos.
Berhubung masih menunggu satu wilayah di Malaysia, yaitu Kuala Lumpur.
Perolehan suara untuk masing-masing capres maupun partai politik.
Belum dapat disampaikan Komisi Pemilihan Umum.
Ya, untuk rekapitulasi ya pembacaan dan juga pengesahan dari.
Kecuali Malaysia ya, kecuali Malaysia untuk Kuala Lumpur ini yang sudah selesai.
Tadi terakhir kita menyelesaikan untuk Sydney ya. Ini juga sudah kita selesaikan.
Dan kami tentu saja berterima kasih kepada seluruh PPLN, KPPSLN.
Yang berada di 130 perwakilan yang telah melaksanakan tugasnya dengan baik.
Dan telah menyelesaikan.
Seluruh proses tahapan pemilu sehingga kami bisa menyelesaikan juga.
Rekapitulasi di tingkat KPU RI untuk pemilu.
Sebelumnya, Wakil Menteri Luar Negeri Abdurrahman Muhammad Fakhir.
Mendatangi Komisi Pemilihan Umum untuk melihat proses rekapitulasi.
Suara wilayah luar negeri pemilu 2019.
Wamenlu mengapresiasi kinerja KPU dalam melakukan proses rekapitulasi.
Tentu kita melihat.
Bahwa teman-teman itu bekerjanya luar biasa.
Saya ini target kita kan kemarin selesai nih sebenarnya.
Tapi molor sampai hari ini membayangkan bahwa mereka itu bekerjanya luar biasa.
Dan kita harus memberikan dukungan semangat kepada mereka.
Dan ini adalah bagian dari tugas mereka yang sudah dibebankan kepada mereka.
Ada memang jelas ada perbedaan pelaksanaan di dalam negeri dengan yang di luar negeri.
Pertama tentu saja bahwa kita melaksanakan pemilu itu di negara orang.
Dan tentu harus mengikuti ketentuan-ketentuan di negara tersebut.
Ada negara-negara yang secara terbuka bisa membantu kita bisa melakukan memiliki TPS di luar KBRI.
Tapi ada juga yang tidak bisa.
Karena itu adalah teritori Indonesia.
Tapi kalau di luar itu mungkin. Nah.
Belum lagi kita berbicara pos.
Belum lagi berbicara KSK.
Nah, itu adalah belum lagi sebaran warga kita di luar negeri.
Itu adalah tantangan-tantangan tersendiri yang dihadapi oleh teman-teman PPLN dan Panwaslu.